Saya adalah RT dan jenderal di kampung sini. Paling berani Pak Rete. Saya, Bu. Boleh tepuk tangan silakan.
Masih ya, we. Hansip deui, hansip deui. Loh, dari tadi keponakan saya mana si Ruby? Eh, nya mana? Ruby pingsan tadi, Pak RT. Hah? Pingsan?
Ini teh kan tanggung jawab Pak Rete juga. Ayo kita sama-sama. Baik, demi keamanan warga, kita berdua.
Ayo. Ih, kenapa jadi dorongnya saya, Pak Rete dulu? Ih, Pak Rete, Pak Rete dong yang cowok duluan.
Ayo Pak Rete. Jangan dong Bu Ranti. Udah Bu Ranti aja sono. Ih, Pak Rete, Pak Rete aja. Ih, Bu Ranti apa sih ah? Pak Rete. Ih, Bu Ranti ah. Pak Rete. Bu Ranti aja duluan. Iya tuh. Ini kena kumaha teh? Bu Ranti, ayo ayo. Pak.
Aku ke mana, Pak? Eh? Gimana nih, Bos? Usul aja yuk.
Sekarang keputusan ada.

Tenang, tenang, gak ada apa-apa kok. Main sama saya yuk.
buka buka buka
Udah datang. Yaudah yuk, kita tolongin aja.
Buka, buka.
Buruan masuk udah.
Komanda duluan.
Ini nggak pakai bawa-bawa dah.
Aduh, kok cuma ada baunya doang?

Ketangkep ya kamu ya.
Buka topeng kamu lah, buka lah.
Ngapain kamu ke sini?
Ini pasti orang Pak RT, bukan hantu.
ini emang pak rete
Hah? Masa sih? Eh, buka topeng kamu, buka lah.
Ya, Bu Ranti ya.
Gimana nggak mau buka, Pak Rete?
Kan tangannya kita pegangin.
Ye, lagian sih pegangan tangan.
Mau ngambil rapot lu?
Kalau enggak dia kabur.
Lepasin, lepasin yang itu, lepasin.
Kita pengen tahu siapa dia.
Asa wawuh da. Gimana nih? Tenang, tenang, gak ada apa-apa kok.
Enggak.
aku boleh ikutin naik gak
Ini hantu nih.
Kamu.
Kamu itu ketangkep basah, ya.
Ternyata kamu hantu ya.
lepasin aja bang bos
Sembarangan aja kamu kalau ngomong.
Belajar acting. Mau main.
Helm, Neng. Ya udah.
mau main film neng
yaudah sekarang kita bawa aja keluar dia
keluar dulu dong

latihan jadi hantu

Hah? Ini ketinggalan.
Ketinggalan.
eh kalau financially
Oh? Hah? Latihan jadi hantu.
Bu Nuni, sekarang juga Bu Nuni jelasin ke anak-anak sama kami semua yang ada di sini.
Bu Nuni teh kenapa bikin kisruh kampung ini?
Pak, Bu, saya yang salah, Bu.
Jadi begini ceritanya. Sejak Pak Bambang punya toko boneka, saya teh merasa tersaingin.
Nah, minta uang dong, Mah.
Kamu nih gimana sih? Minta uang terus, minta uang terus.
Kan Mama sudah kasih kemarin.
Emang kamu tuh buat apa lagi sih minta uang terus?
Buat beli slime mah. Kan kemarin udah beli squishy.
Ah, kamu ini slam terus, squishy terus.
Mama kan lagi sepi tokonya, lagi nggak punya uang.
Ngapain minta uang terus?
Karena di sana teh ternyata harga bonekanya lebih murah.
Saya teh nggak sengaja, Bu, lihat foto almarhumah anaknya Pak Bambang.
Kamu mau gak main sandiwara?
Biar nanti kamu punya uang banyak.
Terus kamu bisa beli squishy loh sama Slim.
Ya udah, sekarang kamu harus latihan jadi hantu ya.
Buat nakut-nakutin orang di kampung ini. Mau kan?
Iya, Ma. Oh, gitu. Jadi hantu boneka.
Suruh latihan dulu jadi hantu nakut nakutin orang.
Dan Bu Nuni teh teganya ngebohongin anak sendiri.
Bu Nuni gak habis pikir dah saya aneh.
Bu Nuni nggak boleh gitu dong.
Kalau mau bersaing bisnis, dagang, harus fair.
Dengan cara begini mah itu tidak halal.
Kasian tuh tokonya Pak Bambang.
Jadi sekarang bangkrut, nggak bisa dagang lagi.
Belum dihujat warga.
Karunya atuh Pak Bambang.
Kenapa jadi ngelagu sih?
Bu, tahu nggak? Ibu itu udah bikin warga sini pada takut.
Pokoknya habis ini gak ada hantu hantu lagi ya.
Dengar ya anak-anak ya.
Tidak ada hantu Tika.
Dan tidak akan pernah ada hantu Tika.
Berarti aman dong, Pak RT.
Gimana Pak Rete?
Jadi gini ya, para warga saya sekalian.
Selama saya menjabat RT.
Di kampung sini.
Kenyamanan dan keamanan kalian ini akan saya jamin.
Jangan lupa, saya adalah RT dan jenderal di kampung sini.
Paling berani Pak Rete.
Boleh tepuk tangan, silakan.
Dapat.
Dari tadi keponakan saya mana sih Ruby?
Ruby pingsan tadi, Pak RT.
Bukannya ada lagi.
Itu talinya belum dicopot.
Oh, pakai tali itu teh.
Jadi bonekanya melayang-layang.
Tenang, tenang, tenang.
Udah aman terkendali.
tidak ada apa apa
Tenang, tenang. Ya nggak ada apa-apa, Pak Rete.
Kan tadi udah dikasih tahu.
Jangan takut ya.
Siapa yang takut?
Kan yang paling takut Pak Rete.
Pak Rete yang melukin tembok kok.